Siraman kuah panas, paduan lontong, rebusan daun singkong, ditambah sambal.
Ya, inilah docang, salah satu kuliner legendaris asal Cirebon, Jawa Barat.
Tak hanya soal sejarah, Cirebon juga kaya akan kulinernya.
Anda dapat dengan mudah menemukan docang di setiap sudut kota Cirebon.
Meski dijajakan dari pagi hingga siang hari.
Docang biasanya disantap pada pagi hari sebagai sarapan sebelum beraktivitas.
Kuliner legendaris ini berbahan dasar lontong, toge, dan daun singkong yang direbus.
Serta ditambahkan sambal cabai.
Tak ketinggalan, ini yang menjadi ciri khas dari docang, yaitu kuahnya.
Ya, kuah oncom dage inilah yang disiram bersama paduan bahan lainnya.
Yang membuat cita rasa kuliner docang menjadi enak.
Tak heran, kuliner legendaris ini selalu diminati masyarakat kota Cirebon, bahkan luar kota Cirebon.
Karena ini becang tuh pertama kuahnya seger, terus enak aja.
Buat sarapan nggak terlalu bikin kenyang juga.
Jadi pas aja sih, cocok buat sarapan.
Cengek itu sangat enak ya, apalagi pas ketika pagi hari.
Karena sarapannya itu yang tidak terlalu berat.
Artinya kan ini kan lontong dicampur kuah daging atau.
Rasanya tuh enak gitu, apalagi kasih sambal, kasih kerupuk, nah lebih mantap gitu jadi rasanya.
Dijual seharga Rp10.000 per porsi.
Pedagang docang selalu ramai pembeli.
Salah satunya pedagang docang bernama Yedi.
Yang sudah berjualan sejak turun temurun.
Sejak dulu sih, dari zaman kakek, ibu, terus ya ini yang dari saya.
Oh, Bapak berarti generasi
Udah turun temurun.
Jualannya pindah-pindah tuh.
Tertarik untuk mencoba kuliner legendaris ini?
Jangan lupa ya, jika berkunjung ke kota Cirebon.
Tak lengkap rasanya tidak mencicipi gurihnya kuliner docak.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.